Pada 31 Maret 2015, Bank Indonesia didaulat menjadi tuan rumah dalam pertemuan tahunan Islamic Financial Service Board atau IFSB.
pada tiga puluh satu maret dua ribu lima belas bank indonesia didaulat menjadi tuan rumah dalam pertemuan tahunan islamic financial service board atau ifsp

pada tiga puluh satu maret dua ribu lima belas bank indonesia didaulat menjadi tuan rumah dalam pertemuan tahunan islamic financial service board atau ifsp
pada tiga puluh satu maret dua ribu lima belas bank indonesia didaulat menjadi tuan rumah dalam pertemuan tahunan islamic financial service board atau ifsp
With some innovation allowing them to perform monetary operations using Sharia compliance financial instruments and enriching the industry with more compatible.
Bank, as one of the multilateral development bank, deserve appreciation. This, ladies and gentlemen, will require a strategic cooperation between the state and the financial.
Institutions. This is where I believe that the development in telecommunication and information.
Technology that has transformed the cost structure of agents will act as a positive.